Pada 5 Mei 2022, Indonesia dikejutkan dengan temuan terkait 1.247 hewan ternak di wilayah Jawa Timur.
Terinfeksi Foot and Mouth Disease atau FMD atau lebih dikenal dengan penyakit mulut dan kuku.
Pemerintah kemudian melakukan sejumlah tracing dan menemukan adanya infeksi serupa di kawasan Aceh Tamiang.
Upaya pemerintah untuk mencegah merebaknya penyakit ini sesungguhnya telah dilakukan.
Dengan memulai vaksinasi hewan ternak pada tahun 19.
Badan Riset dan Inovasi BRIN menyatakan penyakit ini dapat menjadi ancaman bagi perekonomian jika tak segera diatasi.
Foot and mouth disease can cause a devastating impact to the affected countries. Previous report also showed that around 9.9 trillion in rupiah per year required to control the foot and mouth disease in Indonesia. This disease and causes huge economic losses.
Penularan penyakit mulut dan kuku disebut begitu cepat.
Menjelaskan penularan secara langsung cepat terjadi karena kontak langsung antar hewan.
Maupun transmisi dengan alat dan makanan yang terkontaminasi.
Ia juga menyebut virus penyakit ini kebanyakan ditularkan oleh lembu.
Namun penularan pada domba dan kambing sering kali tak menunjukkan gejala klinis.
Virus FMD merupakan virus yang memiliki masa inkubasi.
Dalam 4 hari.
Dan sering kali virus telah menginfeksi hewan 4 hari sebelum hewan memunculkan gejala klinis.
Wilna Vosloo juga menyebut sejumlah hewan yang terjangkit tidak bergejala.
Dan hal ini yang menimbulkan cepatnya penularan.
Sedangkan penularan tercepat dilakukan melalui saliva atau air liur.
Namun susu, urin, dan kotoran hewan juga dapat menularkan penyakit ini.
Meski demikian, embrio hewan dari indukan yang terinfeksi sering kali tak terdampak oleh virus.
Dalam diskusi bersama dengan ilmuwan dan peneliti terkait penyakit mulut dan kuku dari berbagai negara.
Juga membahas bagaimana pergerakan dan penanganan penyakit ini di sejumlah negara.
Di Indonesia, penyakit ini juga menimbulkan permasalahan tersendiri menjelang Hari Raya Kurban atau Idul Adha.
Sebagai penduduk dengan umat muslim terbesar, umat akan memerlukan hewan ternak dengan jumlah yang cukup besar.
Meski demikian, sejumlah ahli dan peneliti menyatakan masih ada harapan Indonesia segera dapat keluar dari penyakit ini.
Yakni dengan memperlakukan zonasi hingga membuat kebijakan yang harus melibatkan semua pihak.
Vaksin matching, kemudian vaksin.
Jadi kombinasi antara vaksin, depopulasi, dan movement control.
Depopulasi tentu saja untuk daerah yang tadinya hijau baru ada satu, kenapa tidak begitu.
Nah, kalau sudah jadi segera kita membuat profiling atau mapping area itu.
Menjawab tadi yang sama dengan yang
Kita kan sekarang concernnya kan Idul Adha dalam waktu pendek, jangka panjangnya adalah bisa bebas.
Nah, regional bebas itu aspek stakeholder.
Penyakit kuku dan mulut mulai merebak di Indonesia pada tahun 1887 di Malang, Jawa Timur.
Penyakit ini kini masuk daftar penyakit yang wajib dilaporkan oleh semua negara.
Oleh Badan Kesehatan Hewan Dunia atau Office des Internationale Epizooties atau OIE.
Maria Sarjana, Andika Marianto, Jakarta.